Ancaman Omikron telah memberikan sinyal lampu kuning karena terus meningkatnya angka penularan.
Meski begitu, pemerintah menyampaikan situasi hari ini masih terkendali.
Bagaimana memahami klaim tersebut?
Serta benarkah pemerintah sudah punya strategi khusus menghadapi kemungkinan terjadinya gelombang ketiga?
Kita dalami pembahasan lebih lanjut bersama juru bicara vaksin COVID-19 Kemenkes Siti Nadia Tarmizi.
Selamat sore Bu Nadia, sehat Bu Nadia?
Selamat sore, Mas Adi, sehat-sehat.
Baik, alhamdulillah. Terima kasih Bu Nadia sudah bergabung.
Kita langsung saja Bu Nadia, sebelum kita membaca klaim pemerintah bahwa prediksinya di Februari ya.
Atau paling telat ini di Maret ini gelombang ketiga akan terjadi.
Tapi kemudian kita ingin mengetahui situasi hari ini dikatakan masih terkendali.
Seberapa terkendali situasi hari ini Bu Nadia dan parameternya apa, Bu?
Iya, pertama tentunya kalau kita melihat ya.
Per kemarin jumlah kasus yang dilaporkan itu mencapai angka 8.000.
Ini memang meningkat kalau kita bandingkan dengan kasus satu hari sebelumnya yang sempat 7.000 ya.
Kita tahu 3 hari yang lalu kasusnya dilaporkan 3.500.
Jadi artinya memang terjadi peningkatan selama beberapa minggu terakhir ini.
Mulai dari yang tadinya kita berada pada angka di bawah 200 ribu, tapi kemudian.
Terus meningkat sampai dengan 1.700 sempat turun.
Kemudian naik lagi menjadi angka 2.000, 3.000, dan 2 hari yang lalu 7.000 dan 8.000 ya.
Tapi kita melihat bahwa angka positivity rate kita atau angka positif kita itu masih di bawah daripada indikator yang dikatakan oleh WHO.
Yaitu kurang dari 5%.
Dan yang kedua, angka kematian kita itu masih di bawah dari juga angka yang ditetapkan dengan angka.
itu memang terjadi
Itu memang peningkatannya tidak signifikan, yaitu kita tahu angka kematian kita itu masih kurang dari 10 ya kematian per hari.
Jadi dan juga kalau kita lihat tingkat keterisian tempat perawatan.
Walaupun kemarin DKI sempat melaporkan mencapai 41%.
Tapi setelah kita lakukan pembetulan ya terkait angka berapa sebenarnya kapasitas perawatan yang ada di rumah sakit.
Termasuk yang kemarin sudah disiapkan.
Tapi kemudian ditutup kembali karena memang kasus sudah sangat rendah.
Sehingga kalau kita
Lihat angka ketersediaan tempat perawatan DKI pun sebenarnya masih di bawah angka 10%.
Jadi kalau kita melihat ini laju penularan memang terjadi peningkatan.
Tetapi masih dalam situasi yang terkendali.
Oke, artinya dengan variabel dan parameter yang disampaikan tadi.
Sudah menjadi ciri ciri awal bahwa prediksi gelombang ketiga ini memang tidak bisa dihindari.
Walaupun strateginya dan apa pun skema untuk antisipasi sudah disiapkan.
Ya, artinya peningkatan kasus ya. Apakah ini artinya gelombang ketiga?
Karena kita melihat bahwa kasus kita kemarin sudah sangat rendah ya.
Kalau kita bandingkan yang terjadi di bulan Juni Juli.
Tetapi tentunya kalau kita melihat juga dari sisi peningkatan kasus.
Itu potensi itu terjadi.
Memang dari awal kita sudah mengatakan bahwa gelombang ketiga adalah suatu hal yang bisa terjadi.
Kemudian kalau kita lihat kondisinya itu.
Adanya Omikron itu juga menjadi salah satu yang menjadi potensi untuk kemudian gelombang ketiga ini terjadi.
Nah, yang penting adalah peningkatan kasus atau gelombang ketiga itu terjadi.
Selama kemudian pelayanan kesehatan kita masih bisa menangani kasus-kasus tersebut.
Peningkatan tersebut tentunya masih sesuatu hal yang bisa kita.
Karena itu kuncinya, peningkatan kasus.
Selama kemudian peningkatan kasusnya bisa kita tanggulangi.
Dengan kita kemudian orang yang betul-betul membutuhkan pelayanan kesehatan rumah sakit.
Bisa diberikan perawatan.
Angka kematian yang rendah.
Kemudian yang positif juga cepat ya.
Kita lokalisir sehingga pemutusan rantai penularan terjadi.
Itu yang artinya kita bisa mengendalikan laju penularan.
Dan segera menurunkan ya jumlah kasus yang tadinya terjadi peningkatan.
Oke, Bu Nadia gini, kemarin Pak Menkes Budi sudah mengatakan.
Bahkan tadi Presiden setengah jam yang lalu juga sudah menyampaikan.
Jika strategi penanganan varian Omikron ini.
Sudah sesuai dengan karakternya sendiri begitu.
Mungkin bisa dijelaskan apa yang kemudian membuat ini berbeda?
Dan kenapa harus ditentukan karakter-karakter ini?
Apakah cara yang kemarin saat Delta juga kita alami?
Jauh berbeda strateginya.
Dibanding hari ini?
Ya, jadi tiap potensi-potensi peningkatan kasus itu kan tentunya akan menjadi pembelajaran kita.
Untuk kita menjadi lebih siap ya.
Artinya apa yang kemudian terjadi di Juni Juli dengan adanya kasus Delta.
Tentunya menjadi pembelajaran kita.
Sehingga pada waktu kita mendengar adanya varian Omikron yang diumumkan di tanggal 26 November,
Pengetatan pintu masuk langsung kita lakukan ya.
Kemudian testing, tracing.
Juga kita lakukan di pintu-pintu masuk khususnya.
Yang kedua adalah tentunya kesiapan fasilitas pelayanan kesehatan.
Kita melihat negara-negara lain yang sudah mengalami peningkatan kasus sebagai akibat Omikron ini.
Bagaimana polanya bahwa memang terjadi peningkatan kasus yang cepat.
Jadi angka positif per hari itu bertambah dengan cepat ya.
Artinya akan banyak orang sakit yang akibatnya artinya kasus aktif itu akan bertambah.
Kita tahu kalau kasus aktif bertambah kan tata laksana dari pengobatan Omikron ini.
Kalau dia tidak bergejala itu membutuhkan masa waktu isolasi selama 10 hari.
Jadi akan 10 hari akan kita melihat kasus aktif yang sangat tinggi.
Karena penambahan kasus positifnya juga tinggi.
Selama kemudian yang kita juga lihat adalah tingkat keparahan maupun kebutuhan untuk perawatan.
Kalau kemudian kita lihat di Omikron ini,
Walaupun jumlah kasus itu bertambah dengan cepat,
Kali daripada.
Laju pertambahan daripada Delta.
Tapi kebutuhan perawatan rumah sakit ataupun kebutuhan ataupun juga kematian itu jauh lebih rendah.
Nah, artinya kan kita menyiapkan nih logistiknya, tempat perawatan.
Kemudian tindakan-tindakan bahwa misalnya karena sebagian besar orang Omikron itu tidak bergejala.
Pasti persiapan untuk mendukung seorang melakukan isolasi mandiri.
Kemudian bagaimana mendukung seseorang itu mendapatkan akses pengobatan.
Itu yang kita siapkan.
Bu Nadia, salah satu strategi menghadapi gelombang ketiga karakter atau varian Omicron ini adalah telemedicine.
Apa yang bisa dijelaskan dan apa juga yang bisa diketahui oleh masyarakat soal ini, Bu?
Iya, jadi memang kita sudah membuat ini ya suatu strategi, artinya kalau kita lihat banyaknya kasus Omikron.
Ataupun terjadinya peningkatan kasus COVID-19 ya.
Di mana kalau kita melihat memang banyak yang positif tetapi banyaknya juga tidak bergejala ya.
Kalau kita lihat pola dari Omikron ini.
Bahkan kalau pun bergejala, gejalanya hanya ringan atau sedang.
Artinya masyarakat bisa melakukan isolasi secara mandiri.
Nah, isolasi mandiri ini perlu didukung bahwa tetap dalam pengawasan tenaga kesehatan.
Oleh karena itu, agar masyarakat juga bisa.
Lebih termonitor untuk pelaksanaan isolasi mandirinya.
Makanya kemudian ada layanan telemedicine ini.
Jadi layanan telemedicine ini sebenarnya pada waktu Delta itu juga sudah kita mulai.
Tapi saat ini kita bekerja sama dengan lebih banyak asosiasi telemedicine ya.
Jadi sudah ada 17 asosiasi telemedicine.
Di mana yang paling penting adalah pada saat kita melakukan pemeriksaan laboratorium.
Di mana laboratorium itu adalah laboratorium yang terjaring sebagai laboratorium nasional.
Yang bersangkutan kalau positif dia akan mendapatkan SMS.
Di teleponnya masing-masing, di telepon genggamnya masing-masing.
Yang nanti di dalam SMS itu ada link untuk masuk ke layanan telemedicine ini.
Nah, nanti diklik saja link tersebut.
Kemudian yang masyarakat tadi akan kemudian terkoneksi.
Dengan layanan telemedicine sekaligus juga nanti ada screening 14.

Di mana nanti pada waktu kesimpulan.
di mana nanti pada waktu kesimpulan

Mendapatkan obat-obat untuk misalnya kalau dia memang layak isolasi mandiri ya.
Dia akan tersupport dengan pemberian obat yang sudah kita buatkan dalam paket-paket tertentu.
Jadi kalau dia tidak bergejala itu akan diberikan vitamin ataupun keluhan-keluhan lainnya.
Tapi kalau dia gejalanya ringan akan ada obat-obat antivirus, termasuk juga nanti apakah perlu ditambahkan obat-obat baru ya.
Seperti molnupiravir ataupun Paxlovid untuk mencegah dia jatuh ke kondisi yang lebih berat.
Dan ini tentunya berdasarkan konsultasi dengan tenaga kesehatan.
Dan dalam 10 hari melalui layanan telemedicine ini akan terus-menerus dipantau.
Untuk dipastikan dia betul-betul melakukan isolasi dan betul-betul sudah sehat.
Dan tidak ada perburukan. Kalau ada perburukan itu harus langsung dirujuk ke rumah sakit ataupun isolasi terpusat.
Oke, terakhir Bu Nadia, bagaimana memberikan
Pemahaman kepada masyarakat luas, mindsetnya adalah varian Omikron ini penularannya tinggi.
Tapi keparahannya rendah atau bahkan ada yang asimptomatik.
Ini meningkatkan kewaspadaan tanpa ada rasa takut dan tetap prokes begitu ya, dan juga meningkatkan imunitas.
Ini membuat situasi ini tidak menjadi sebuah ketakutan di tengah publik atau bagaimana kemudian menyampaikan ini, Bu Nadia?
Jadi pesan kita adalah pandemi ini belum selesai. Ini yang pertama.
Yang kedua, adanya varian Omikron, tapi tentunya dengan percepatan vaksinasi.
Ini akan memberikan perlindungan kita terhadap varian Omikron ini.
Kita harus tetap waspada karena kita juga melihat karena kecepatan penularan varian Omikron ini yang sangat cepat.
Membuat orang menjadi mudah untuk tertular sakit, tetapi cenderung tidak bergejala.
Artinya kalau kemudian yang
Ini selalu kita ingatkan kalau kita merasa kondisi kesehatan tubuh kita ada demam, batuk, pilek yang ringan ya.
Yang sering kali kita kira ini seperti flu biasa, jangan ragu-ragu untuk segera testing.
Karena gejala ini bisa memungkinkan kita ini positif COVID-19 dan artinya mungkin juga ini adalah kondisi Omikron yang kita alami.
Jadi masyarakat tentunya kita sudah tahu bahwa apa pun variannya, kita tahu metode.
Nah, saat ini pemerintah terus melakukan upaya-upaya untuk mengingatkan masyarakat untuk tetap menjalankan protokol kesehatan.
Segera vaksinasi dosis 1, dosis kedua, dan termasuk kalau yang sudah waktunya mendapatkan booster, segera booster.
Karena akan menambahkan perlindungan.
Tidak perlu panik, kita sudah punya toolsnya, kita sudah lebih siap dibandingkan pada waktu kita menghadapi varian Delta.
Yang penting adalah kerjasama dari masyarakat, bagaimana tadi dari sisi protokol kesehatan.
Karena kita tahu Omikron ini cenderung tidak bergejala sehingga kita perlu melindungi diri kita dan menjaga kita tidak menjadi sumber penularan kepada orang lain.
Oke, baik, strategi sudah siap, sistem kesehatan juga sudah siap.
Kita berharap tidak ada sesuatu hal yang mengkhawatirkan ya, mengingat juga angkanya terus bertambah secara eksponensial.
Terima kasih Siti Nadia Tarmizi, jubir vaksin COVID-19.
Kemenkes sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.